Apa ada kantor yang mau terima karyawan yang kualifikasinya rendahan?
Ma, aku bawain pupuk tanaman nih buat Mama.
Ini pupuk tokcer banget, mah.
Kalau Mama pakai di tanaman Mama itu?
Langsung lebih subur, lebih asik, lebih bagus.
Chị đẹp á.
Tumben kamu baik sama mama.
Mama tahu pasti ada udang di balik batu.
Kamu baik-baik begini.
Karena kamu berharap Mama akan merubah surat wasiat.
Dari Sita menjadi Lara dan Satria.
Jangan mimpi kamu.
Memangnya Mama semudah itu?
Merubah surat wasiat dari nama.
Sita, Clara dan Satria.
Gara-gara disogok sama pupuk tanaman dari kamu itu.
Mama tuh gak punya perasaan banget ya.
Mama tuh keterlaluan.
Ma, kenapa sih Mama begitu benci banget sama aku dan Satria?
Apa nggak ada penghargaan sedikit aja dari mama untuk kami?
Gak ada, Ma.
Sementara Tanti dan Andre udah nipu Mama.
Ma. Mereka berhak, Ma.
Yang paling berhak mendapatkan warisan Mama adalah Lara dan Satria, Ma.
Jadi mama harus segera.
Sekarang juga, Ma.
Mama harus ganti isi warisan itu.
Mama nggak suka dipaksa-paksa.
Dan Mama tidak bisa menerima sikap kamu itu.
Sekarang Mama sudah putuskan.
Atau Mama usir kamu dari rumah ini.
Mama harus sekarang juga mengganti isi warisan itu.
Atas nama Satria atau Lara.
Sekarang kita ke pengacara, Ma.
Gak boleh ada yang tahu.
Tadi Oma kenapa?
Kasih ular putih ke Eyang Uyut.
Anak kecil, brengsek, idiot.
Ngapain kamu di sini?
Lara mau lihat ular putihnya.
Ular putihnya ke mana, Oma?
Kamu sebut-sebut lagi ular putih, ular putih.
Awas ya, gak ada.
Nggak bawa ular putih seperti kamu bilang.
Kalau kamu sebut-sebut lagi ular putih.
Tampar, mau you tampar.
Tapi Lara mau lihat ular putihnya.
Oma. Ya.
Kamu dikurung di sini.
Gak boleh keluar.
Gak boleh makan.
Denger ya.
Kalau kamu sebut lagi nama ular putih, ular putih, ular putih.
Dan Oma akan masukin kamu ke dalam lemari.
Tapi kalau kamu nggak sebut lagi nama ular putih,
Baru Oma akan keluarin kamu.
Mama.
Raranya lagi di kamar.
Baru aja selesai mandi.
Oh, kalau nenek?
Nenek ada di belakang kalau Bu Dewi mau ketemu.
Oh, ya udah saya ke sana aja.
Katanya di sini.
Ya Allah, nenek kok nggak gerak?
Wih, Bibi, ya Allah, Bibi.
Nenek pegang tangan Dewi nih.
Ya Allah, ini kok nggak gerak?
Deh, aduh Dewi nggak bisa berenang.
Siapa yang melakukan ini sama Mama?
Hei, kamu yang bunuh nenek ya?
Demi Allah, Tante.
Waktu aku datang, Nenek keadaannya udah kayak gini.
Kalau memang kamu bukan bunuh nenek.
Tadi aku tuh mau ngambil tongkat, bukannya kabur.
Dasar pembohong, kamu pembunuh.
Lamaran kerja Maya hari ini lancar.
Biar Maya nggak usah inget-inget peristiwa itu lagi.
Apa kabar lo? Hah?
Ini kesempatan lo.
Biar lu masuk surga.
Dan kalaupun saya punya uang, Pak.
Saya nggak akan pernah ngasih sedikit pun sama Bapak.
Kurang ajar lo.
Lu anak dedemit lu ya?
Anak setan lo.
Sampai jumpa.